Ya, melalui sambungan telepon siang hari ini kita sudah terhubung dengan Bupati Batang Wihaji di Batang, Jawa Tengah.
Selamat siang Pak Wihaji. Bagaimana kondisi para baik. Ya, Pak Wihaji,
Bagaimana kondisi para tenaga medis yang sudah dikonfirmasi positif virus corona saat ini?
Jadi begini, Mbak, terima kasih bahwa dari Dinas Kesehatan kita sudah koordinasi dengan rumah sakit swasta di Batam, Rumah Sakit KIM.
Kemudian dari laporannya memang dari 180 yang di rapid test ada 26 yang positif.
Dari 26 itu yang sudah keluar rapid testnya 10 dan 8 di antaranya hasil swabnya positif.
Untuk itu saya perlu informasikan, Mbak, bahwa Rumah Sakit KIM salah satu rumah sakit swasta yang direkomendasikan Pemda sebagai
untuk memperbaiki covid sembilan belas
Untuk penanganan rujukan COVID, virus COVID-19, tentu saya terima kasih.
Tetapi ada beberapa yang harus kita putuskan dari Pemda mengenai bagaimana keberadaan tenaga medis yang faktanya ada 8 yang positif.
Kalau nggak kita kelola dengan baik, tidak ditangani dengan baik, ada kecemasan dari Pemda, nanti bisa berakibat tidak baik kepada tenaga medis yang lain.
Maupun masyarakat. Sehingga Pemda memutuskan tolong dong sementara ditutup untuk poli layanan jalan, poli rawat jalan.
Tetapi untuk IGD jalan terus silakan, tapi untuk poli rawat jalan saya minta ditutup demi membatasi penyebaran dari virus COVID-19 yang memang faktanya hari ini ada 24 yang diisolasi berdasarkan
Tes positif, walaupun swabnya baru yang positif 8, itu diisolasi di rumah sakit.
Kira-kira begitu, Mbak.
Oke, kalau misalnya untuk proses tracingnya sendiri juga sudah dilakukan berarti ya Pak Wihaji ya?
Proses tracing terhadap dari mana awal kronologi ini bisa terjadi seperti itu?
Sudah, jadi awalnya ada salah satu dari tenaga kesehatan, kemudian kita tracking, dan mungkin walaupun mungkin.
Buktinya susah ya, tetapi dari hasil tracking itu kelihatan bahwa yang positif pernah berinteraksi dan kontak dengan yang positif sebelumnya. Karena
Semuanya kebetulan tenaga medis di situ, dokter, bidan, perawat.
Yang kena. Jadi kebetulan mungkin teman awalnya OTG, orang tanpa gejala, teman ditengok, kemudian berikutnya ternyata positif, positif lah, kira-kira seperti itu.
Oke, Pak Wihaji, kan berarti poli layanan tadi seperti yang Bapak katakan ini ditutup sementara, kemudian juga dialihkan layanannya ke arah IGD nih, layanan rawat jalannya.
Ini untuk Rumah Sakit Kim sendiri, apakah ada kesulitan, kemudian juga mungkin ada yang terhambat terkait dengan fasilitas dan juga bentuk layanan terhadap para pasien yang datang ke sana?
Begini, yang paling penting adalah bisa berkoordinasi dengan pemerintah.
Seandainya memang kesulitan, apanya yang perlu kita bantu.
Ini adalah pilihan yang paling mungkin, seperti kita meliburkan sekolah, kita meliburkan orang kerja di PNS, ikhtiar kita.
Kira-kira begitu ikhtiar.
Termasuk kita meminta supaya rumah sakit PIN menutup sementara 14 hari. Ikhtiar kita.
Nawaitu kita tetap baik, menjaga tenaga medisnya dan menjaga masyarakatnya kan.
Kita cemas seandainya karena rata-rata adalah OTG.
Jangan sampai yang rawat jalan pasien ini secara tidak langsung kena virus.
COVID-19 dari mereka yang imunnya kuat, yang memang OTG, orang tanpa gejala, dan itu lebih membahayakan.
Semuanya termasuk medis yang lain pun masyarakat atau.
Pak Wihaji, kalau misalnya untuk secara keseluruhan di wilayah Batang sendiri seperti apa, Pak?
Fasilitas kesehatannya, kemudian juga rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Apabila ada pasien yang terkena COVID-19 untuk berobat ini sejauh ini bagaimana, Pak?
Berdasarkan SK Gubernur, Kabupaten Batang punya satu rujukan rumah sakit.
Kemudian SK Bupati menambah dua rumah sakit, yakni satu rumah sakit RSUD Batang.
Yang kedua, rumah sakit ini bagian dari rujukan.
Dari sebaran di Batang, alhamdulillah sebenarnya sudah membaik.
Tapi memang akhir-akhir ini.
Khususnya yang positif yang agak meningkat dan kebetulan yang banyak tenaga medis.
Kita sudah sampai hari ini ada 14 yang positif, 14.
Itu 8 tenaga medis.
Ini 8 tenaga medis, kemudian yang lainnya warga.
Satu meninggal, yang lain juga sembuh.
Tenaga medis yang sembuh sudah 3.
Artinya ini baik-baik saja.
Demi kebersamaan, demi mengikuti anjuran pemerintah pusat.
Tentu pemerintah daerah adalah tangan panjang pemerintah pusat yang ada di daerah.
Protokol kesehatan tetap kita laksanakan.
Anjuran, maklumat dari berbagai institusi kita laksanakan.
Tetapi perkembangannya kemungkinan semoga aja semakin baik.
Jadi ODP-nya menurun, PDP-nya menurun.
Tetapi memang yang positif lagi naik.
Semoga aja saya lihat 14 hari ke depan seperti apa.
Karena memang naik ini rata-rata tenaga medis.
Maka itulah kebijakan Pemda menutup untuk membatasi ruang gerak virus karena memang tracknya begitu.
Kalau di masyarakat kebetulan juga nggak banyak dan alhamdulillah sembuh.
Walaupun ada PDP satu meninggal, itu pun karena memang ada komorbid lain.
Kira-kira gitu, udah tua. Gitu.
Pak Wihaji, terakhir Pak.
Ini singkat saja terkait dengan jelang Lebaran.
Antisipasi dari wilayah Batang untuk menghadapi gelombang arus mudik ini seperti apa?
Terima kasih, Mbak.
Standar biasa karena Batang adalah salah satu kabupaten Pantura, Pantai Utara yang rata-rata pasti yang tidak lewat tol juga lewat Batang.
Yang lewat tol juga lewat Batang.
Kalau dilewat tol rata-rata pasti akan berhenti di rest area.
Tapi kan saya tidak tahu perkembangan.
Kan perkembangan terakhir seperti apa, yang jelas kan mudik dilarang.
Nggak tahu perkembangan terakhir.
Semoga aja itu bagian dari ikhtiar kita atau usaha kita.
Seandainya memang ada misalnya sesama Jawa Tengah yang dari Brebes atau dari mana.
Rata-rata pasti di rest area ya.
Protokol kesehatan di rest area itulah yang nanti kita instruksikan untuk dilaksanakan.
Pemeriksaan ya.
Barangkali di pom pom bensin.
Kemudian kita juga buka posko-posko COVID.
Sebagai bagian dari pencegahan maupun penanganan nanti bagi masyarakat yang mudik ataupun yang lewat Kabupaten Batang.
Karena hampir semuanya yang.
Batang ke timur pasti akan lewat Batang.
Yang kebetulan biasanya istirahat di pom bensin, istirahat di lapangan, istirahat di posko-posko gitu.
Kira-kira gitu, Mbak.
Ya, semoga lancar.
Terima kasih Pak Wihaji atas informasinya dari Kabupaten Batang, Jawa Tengah.